Menurut seniman yang juga kolektor seni Wacinwa Didi Nini Thowok,
Beberapa wilayah di Indonesia dilanda banjir dan longsor bahkan hingga mengakibatkan korban jiwa.